Selamat malam, baru saja kita menyaksikan debat ketiga atau debat final.
Pilgub Jawa Barat yang berlokasi di Bandung, Jawa Barat.
Dan untuk membahas jalannya debat malam hari ini.
Dan bagaimana kemudian kita lihat dampaknya terhadap posisi politik.
Para calon jelang pilkada serentak minggu depan.
Kami sudah bersama malam hari ini dengan Mas Gun Gun Herianto.
Akademisi Komunikasi Politik dari UIN Syarif Hidayatullah Jakarta.
Terima kasih Mas Gun Gun sudah datang, kita juga sudah nonton sama-sama tadi ya.
Kemudian ada Bang Philips Vermonte, Direktur Eksekutif CSIS.
Terima kasih Bang Philips sudah datang.
Kita sudah sama-sama nonton dari awal, kita lihat.
Saya ingin tanya dulu kepada bapak-bapak tentang kesan makronya ya.
Saya pakai apa namanya dasi kuning bukan karena memihak salah satu calon, karena memang dikasihnya ini. Kita tidak.
Kita akan membahas bagaimana secara makro dulu.
Makronya, Mas Gun Gun, Anda sebagai ahli komunikasi politik.
Secara komunikasi deh, performer panggung gitu.
Diksi-diksi yang dipakai dan kemudian cara mereka mempersuasi para pemilih gitu. Anda
Apa yang bisa Anda komentari, Mas Gun Gun?
Secara umum debat tadi memang minim.
terima kasih pak pak

Agak cukup berbeda dengan debat kedua.
Tensinya sangat tinggi waktu itu, terutama menyangkut respons.
Dan itu memang mungkin resiko dari beberapa manuver di.
Oke, jadi menurut Anda memang apakah ini keinginan atau performa para calonnya?
Kemudian tidak ingin saling menyerang atau memang formatnya yang dibuat sedemikian rupa?
Untuk tidak ada saling serang menyerang gitu.
Kalau kita lihat kan beberapa hari ini terjadi polemik soal format debat ketiga.
Bahkan ada beberapa tim ses pasangan calon yang meminta untuk meniadakan kan.
Proses dialektika seperti debat kedua.
Dan sebenarnya itu mengurangi apa namanya substansi dialektika tadi.
Karena bagus juga sebenarnya kalau kemudian debat itu berlangsung tajam.
Kemudian ada stressing point yang terus dielaborasi terutama di konsep konsep.
Di program-program yang menjadi prioritas mereka.
Tadi saya lihat linier ya, kesan umumnya ya datar.
Dan kalau kita perhatikan dari awal sampai akhir.
Memang menghindari terutama agresivitas verbal.
Dalam debat itu kan bukan hanya soal dia menyampaikan gagasan.
Tetapi mendalami gagasan orang lain.
Ada antitesis, dan dalam beberapa hal boleh saja ada sintesis.
Dan saya melihat bahwa logosnya rata rata sama, ya kan.
Substansi persoalan yang dielaborasi mirip-mirip gitu.
Dan cara menyampaikan juga hampir mirip, yaitu menggunakan dua pendekatan.
Pendekatan budaya dengan menggunakan diksi-diksi Sunda.
Dan hampir semua pasangan calon itu menggunakan diksi-diksi itu.
Nyunda semua lah.
Menyunda. Dan ini dalam pendekatan social judgment theory.
Itu memang sangat penting. Kenapa? Karena itu kita sama-sama tahu nih.
Ada lapis masyarakat yang bisa terpersuasi.
Dari zona penolakan ke zona penerimaan.
Itu melalui salah satunya cara persuasif yang pendekatan kekitaan.
Dan pendekatan budaya adalah pendekatan itu.
Dan yang kedua itu saya melihat sama-sama juga para paslon itu menggunakan pendekatan agama.
Itu kan memasukkan aspek religiusitas.
Ayat Al-Quran atau hadis yang kemudian itu bisa menjadi semacam simbol.
Jadi semacam membangun kesadaran kelompok bersama.
Itu yang kemudian kalau saya lihat berupaya untuk menyatukan semacam rasa dari pemilih.
Dan itu kemudian akan juga berpengaruh pada kognisi.
Itu kan harapannya.
Sehingga kemudian dia mencoba untuk masuk dengan pendekatan agama.
Itu ya secara makro dulu ya kita lihat.
Kalau Mas Gun Gun tadi mengatakan bahwa tiga.
Apa poin utama minim dialektika, linier, dan juga datar.
Ini semuanya tone-nya agak negatif melihat.
Apa namanya debat terakhir ini.
Kalau Philip sendiri gimana? Ya.
Saya kira ada beberapa faktor ya.
Yang membuat debat tadi berjalan terlalu datar.
Anda setuju tapi datar memang?
Tetapi masalahnya saya kira mungkin ini debat terakhir.
Dan Jawa Barat itu wilayah yang sangat luas.
Dengan berbagai macam subkultur.
Dengan berbagai macam persoalan yang berbeda-beda di tiap wilayah.
Sehingga mungkin pasangan ini keempat-empatnya.
Sudah merasakan kerasnya medan kampanye di Jawa Barat.
Sehingga pada akhirnya mereka merasa.
Kalau melihat penampilan keempat pasangan calon tadi.
Mereka lebih kayak seperti sudah nothing to lose.
Ketika menyampaikan ide idenya gitu.
Nothing to lose itu maksudnya mereka berpikir bahwa ini tidak akan punya dampak yang signifikan.
Tidak akan ada dampak signifikan.
Kecuali mereka melakukan kesalahan yang signifikan.
Di dalam kampanye. Jadi main aman lebih bagus gitu.
Semuanya tadi tidak ada apanya nih namanya, tidak.
Ada kembang apinya kira-kira kan gitu kan.
Semua hanya melengkapi ketika diminta menanggapi.
Dia menambahkan apa yang belum disampaikan oleh pasangan calon yang lain gitu.
Tapi kalau mau saya perhatikan tadi.
Sebetulnya kalau kita lihat.
Misalnya pasangan Ridwan Kamil dengan UU itu.
Pasangan Pak TB dengan Pak Anton Charliyan juga relax gitu. Deddy.
Yang saya lihat agak kelihatan kaku.
Itu justru pasangan apa namanya Pak Sudrajat dengan Pak Saiku.
Apa yang Anda lihat?
Kelihatan bahwa misalnya ya kalau saya bilang.
Pak Sudrajatnya untung ada Pak Saiku kira-kira gitu.
Yang punya pengalaman mengelola government di Jawa Barat.
Sehingga jawaban jawaban yang normatif yang disampaikan oleh Pak Sudrajat itu kemudian bisa dilengkapi oleh Pak Saiku.
Menurut saya ketika tampil mereka bisa saling mengisi gitu.
Dan ini mungkin pressure secara psikologis gitu ya.
Dalam survei, tapi kan kalau di dalam pilkada atau pilgub begini.
Survei itu hanya salah satu indikator.
Bukan penentu kemenangan.
Tapi mungkin ada semacam pressure yang justru mengakibatkan secara psikologis tampil tidak lepas gitu.
Karena merasa harus mengontrol.

oke jadi menurut anda ini kelihatan apa

oke jadi menurut anda ini kelihatan apa

Lebih baik bermain sepak bola gajah saja.
Jadi tidak ada cetak gol.
Catenaccio saja di belakang.
Jadi kita tidak perlu attacking karena yang penting kita merawat.

Yang juga menjadi pertanyaan adalah kan semua mata ini di debat kali ini tertuju pada pasangan tiga.
Ini kan karena mungkin kita melihat bagaimana ekses dari debat kedua kemarin.
Dan bagaimana kemudian pasangan nomor urut 3 atau pasangan asyik ini kemudian.

Tampil untuk menjawab keraguan dan keresahan seperti itu. Nanti kita akan membahas karena ada sesuatu yang perlu kita highlight.
Kita akan bahasnya di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Masih kita membahas bagaimana debat pamungkas.
Pilgub Jawa Barat.
Yang ketiga ini saya mau tanya.
Kalau kita lihat kan debat kedua kemarin itu kan.
Berlangsung cukup panas dan juga.
Berpolemik gitu ya. Dari perspektif Anda berdua.
Ekses atau akibat atau dampak.
Dari debat kedua ini di.
Debat terakhir ini atau justru ini?
Yang menjadi lebih gegas atau membuat.
Semua menjadi lebih ngerem gitu.
Mas Philips. Memang kalau dalam.
Debat ya. Pengalaman.
Kita di Indonesia atau di
Banyak negara lain juga yang menyelenggarakan debat.
Begini, dalam metode pemilihan langsung.
Pemirsa itu cenderung.
Kandidat yang terlihat agresif.
Jadi saya kira.
Apa namanya, temuan.
Umum sebetulnya gitu. Jadi kesantunan.
Lebih penting dibanding agresivitas.
Misalnya kalau dalam debat di Indonesia.
Sehingga menurut saya makanya.
Tadi yang saya bilang sepertinya.
Pasangan Pak Sudrajat dengan Pak Saiku itu.
Apa yang terjadi.
Di debat kedua itu.
Mungkin juga justru.
Buat orang-orang yang akan memilih mereka.
Itu semakin yakin.
Mereka harus memilih pasangan ini.
Sebenarnya eksesnya buat pemilih yang lain.
Tidak gitu. Cuma karena mungkin.
Waktu itu reaksi yang terlalu.
Yang sangat masif juga orang-orang.
Yang menyatakan itu.
Tidak terlalu appropriate untuk dilakukan.
Mungkin jadinya terjadi apa.
Preman secara psikologis juga gitu.
Anda lihat ini lebih banyak ngeremnya ya?
Saya kira lebih banyak semuanya ini lebih banyak ngeremnya tadi.
Seperti yang dibilang, saya setuju dengan Pak Gun Gun tadi.
Bahwa buat mereka ini mungkin.
Di samping ada faktor lain nih, banyak yang nonton bola kan. Iya.
Agak merepotkan juga sebetulnya gitu.
Sehingga menurut saya.
Membuat kursi di tengah agak kosong tadi.
Kursi tengah agak kosong.
Pakai gelandang kiri kanan semua.
Sehingga menurut saya sebetulnya.
Mungkin debat ini tidak akan terlalu.
Keempat pasangan calon ini.
Oke, tapi kemudian banyak publik yang ingin tahu.
Sebenarnya apa sih reaksi atau
Respon awal yang diungkapkan.
Pasangan nomor 3 yang kemudian.
Sampai memicu polemik yang panjang.
Setelah debat kedua kemarin, sebelum Mas Gun Gun menanggapi.
Kita saksikan dulu cuplikannya.
saya pertama kali
menyampaikan mohon maafkan saya
Saya pertama kali menyampaikan mohon maaf.
Hal-hal yang menyinggung perasaan.
Supaya Anda ketahui.
Saya tidak membawa kaos.
Kaos saya sudah ada di hati saudara-saudara masing-masing.
Dan sudah habis buat Lebaran kemarin.
Ibu dan Bapak sekalian.
Di sini saya dengar hadir Bapak Pak Prabowo.
Ada Pak Heriawan.
Saya melihat masa depan di sini.
Ibu dan Bapak sekalian, di sini.
Ini reaksi awal yang dilakukan oleh.
Pasangan Sudrajat Ahmad Saiku gimana?
Upaya untuk mengingatkan sebenarnya.
Ada satu perhatian pada.
Upaya yang kemudian mengaitkan dengan.
Dia mengingatkan ulang soal kaos.
Meskipun dia tidak eksplisit.
Tapi orang tahu bahwa.
Di debat kedua.
Dia pernah bermanuver soal.
Kalau pasangan asik menang.
Ini kan sebenarnya mencoba untuk masuk penetratif.
Ke basis pemilih di Jawa Barat.
Yang tidak happy, tidak suka, dan tidak akan memilih Pak Jokowi.
Sehingga itu kemudian diharapkan jadi limpahan suara bagi pasangan ini.
Di tengah terpuruknya tingkat elektabilitas.
Sampai pada saat itu debat kedua.
Dan ini sebenarnya.
Memang kalau bicara etika.
Di panggung pilgub itu memang tidak etis.
Tetapi ini cara beresiko yang dia ambil.
Untuk mengambil satu captive market.
Yang memang tidak suka, tidak happy dan tidak akan memilih Jokowi.
Dan menurut itu cara yang cukup cerdas.
Apa justru menjadi liability secara politik?
Di Jawa Barat kalau bicara soal.
Upaya untuk penetrasi ke basis pemilih.
Itu memang manuver yang sudah dihitung dan ada marketnya.
Sehingga kalau dalam konteks.
Upaya untuk memersuasi pemilih di Jawa Barat.
Cara beresiko yang berupaya untuk.
Mendapatkan limpahan suara tadi.
Dan saya pikir ya memang tidak etis.
Tetapi ya itu dia lakukan kan.
Sehingga kemudian memantik.
Proses-proses yang kemudian setelah debat kedua.
Itu luar biasa rame.
Oke. Dan.
Anda lihat eksesnya lebih banyak positif atau negatif secara politik?
Buat pasangan ini tentunya. Kalau saya lihat sih negatif. Negatif.
Dengan tadi respon awal yang kemudian mencoba mengingatkan lagi.
Dengan apa yang terjadi di debat kedua.
Itu menurut Anda membangkitkan luka lagi?
Atau justru semakin menegaskan bahwa.
Saya itu ada di pihak ini loh.
Jadi untuk mengingatkan kembali captive market bahwa.
Dia mengingatkan dengan kata atau simbol kaos.
Dan menyebut Prabowo.
Dan kekuatan rujukan itu biasanya dipakai sebagai bagian dari.
Cara untuk menyandarkan kekuatan pada kekuatan orang lain.
Dan itu sangat biasa juga dilakukan.
Contoh misalnya kenapa orang menggunakan.
Foto ya di baliho.
Atau di spanduk.
Dengan tokoh nasional.
Itu kan sebenarnya reference power juga.
Dia menyebut juga di panggung itu Pak Prabowo.
Dan masa depan.
Dia melihat masa depan gitu ya.
Ini kan sebenarnya tadi dengan jelas ya Prabowo dan
Dia menghindari kata presiden.
Tetapi orang bisa memberi makna itu.
Ini juga sebagai cara atau teknik sebenarnya untuk.
Dalam satu statement.
Dia mengingatkan orang pada.
Niatnya untuk kemudian bersama-sama gerbong.
Dan ini jelas kan marketnya siapa. Gitu.
Dan Anda lihat itu.
Apa cukup langkah yang cukup.
Cerdas gitu ya, Mas.
Yang negatif itu belum tentu juga tidak ada pasar pemilihnya kan.
Ini yang saya sebut.
Ini sebagai bagian beresiko yang kemudian diambil.
Untuk ya namanya ikhtiar mereka.
Pasangan ini untuk mendapatkan semacam suara.
Ada beberapa cuplikan-cuplikan lagi.
Dari beberapa calon yang mungkin aja bisa akan menjadi referensi kita untuk.
Mengingatkan kembali bagaimana sih jalannya perdebatan ini.
Mungkin bisa ditampilkan beberapa.
Cuplikan-cuplikan yang sudah kami rangkum.
Sesuai dengan visi kami.
Jawa Barat maju, takwa, aman, dan sejahtera.
Dengan ketakwaan inilah kita mulai membangun masyarakat Jawa Barat.
Insya Allah tidak usah saya urai kanan kiri.
Tapi kita mulai dengan ketawaan.
Orang Islam bertakwa.
Katolik, Protestan, Hindu, Buddha, Konghucu bertakwa.
Dengan ketakwaan, insya Allah.
Kita menjadi manusia.
Ada yang malah khalik yang mengawasi kita, perjalanan kita.
Kita menjunjung kejujuran, keadilan, dan kebenaran.
Inilah inti daripada pembangunan manusia yang sebenarnya.
Insya Allah kita akan bersama-sama membangun Jawa Barat ini.
Dengan ketakwaan dan niat untuk membela kejujuran.
Dan Pancasila bukan milik satu agama.
Tapi milik seluruh agama.
Ketika dirumuskan di Panitia 9.
Ada Muslim, ada Nasrani, ada Hindu, ada tokoh adat.
Jadi ini adalah milik bersama.
Sedangkan masalah terjadinya benturan.
Antara gerakan-gerakan radikal.
Itu bukan gerakan agama.
Saya tekankan sekali lagi.
Itu hanya mengatasnamakan agama.
Justru ingin membenturkan agama dengan negara.
Agama dengan ideologi.
Kekuatan kita hari ini adalah.
Bagaimana kita melaksanakan beragama secara baik?
Dan berpancasila secara baik.
Dalam wujud demokrasi yang terbuka.
Demokrasi yang saling menghormati.
Saling menjunjung tinggi, silih asah, silih asih, silih asuh.
Bukan demokrasi yang membuat video hoax.
Dengan dukun palsu.
Yang membuat fitnah di sana sini.
Dengan kekuatan itulah kita akan bangun harmoni.
Dalam kaidah Sunda.
Silih asa, silih asih, silih asuh. Nu.
Jauh urang deketkeun, geus deket urang layutkeun.
Ingat Jepang, ingat orang-orang yang rajin.
Ingat Indonesia, ingat Jawa Barat.
Itu yang harus kita definisikan.
Jabar juara lahir batin.
Di dalamnya ada aspek religiusitas.
Ada bangsa maju tapi tidak religius.
Korea maju tapi tingkat bunuh dirinya tinggi.
Amerika maju tapi hobi nembak-nembakin orang kalau stres.
Jawa Barat harus kompetitif, berbudaya, dan religius.
Itulah strategi kebudayaan pasangan rindu nomor 1.
Apakah terlihat positioning dan diferensiasinya?
Ketika membahas topik topik misalnya seperti ideologi, agama, dan kewarganegaraan.
Itu kita akan bahas usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Oke, kita sudah tampilkan beberapa cuplikan-cuplikan dari semua.
Ini kan topiknya atau temanya kan tentang ideologi agama dan kewarganegaraan.
Apakah positioning dan diferensiasinya terlihat?
Antara satu pasangan calon dengan pasangan calon yang lain.
Atau memang topik ini yang tidak memungkinkan?
Paling tidak memungkinkan untuk ada perbedaan yang mencolok sebenarnya.
Ya, tapi sebetulnya tadi kalau kita lihat di segmen 1, 2, dan seterusnya itu.
Sebelum yang terakhir.
Sebetulnya ada potensi debat ini bisa menjadi debat yang.

Karena menanyakan tentang macam-macam hal terkait misalnya.
Penyandang disabilitas, tentang ibu anak.
Dan macam-macam hal teknokratis yang mungkin buat Jawa Barat itu adalah persoalan yang real ya.
Kebutuhan real betul ya.
Human trafficking dan lain-lain gitu.
Dan menariknya menurut saya tadi adalah sebetulnya pasangan-pasangan ini.
Jadi paling tidak saya tentu nggak bisa menyebutkan siapa aja.
Tetapi mereka bisa mengeluarkan angka.
Mengkaitkan dengan undang-undang.
Bahwa ada amanat undang-undang tentang misalnya.
1 atau 2% dari pegawai negeri itu harus dari penyandang disabilitas.
Jadi sebetulnya ada peluang untuk menjadi debat yang teknokratis itu tadi.
Cuma mungkin karena formatnya itu tidak bisa saling men-challenge.
Jadi alternatif usulan teknokratis yang mereka mau sampaikan nggak teruji tadi gitu.
Nah, menurut saya sebetulnya.
Lebih ke dialog searah saja gitu ya.
Lebih ke dialog searah gitu.
Padahal mungkin itu sangat penting buat provinsi sebesar Jawa Barat dengan segala macam problematikanya gitu.
Tapi Anda lihat ada perbedaan yang cukup bisa dipahami atau dilihat oleh publik sebagai posisi politik mereka terhadap isu-isu.

pertanyaan pertanyaan itu adalah
Pertanyaan-pertanyaan yang jawabannya bisa teknokratis itu.
Menguntungkan pasangan calon yang pernah pegang posisi eksekutif.
Baik yang wali kota atau yang bupati. Gitu.
Karena mereka bisa kasih show ke apa namanya kepada publik gitu.
Bahwa area ini sudah pernah mereka lakukan gitu.
Jadi yang disampaikan itu bukan retorika gitu ya.
Misalnya kalau saya kasih contoh beberapa hal gitu ya tadi.
Misalnya sekolah yang inklusif gitu.
Cara Ridwan Kamil menyampaikan itu menarik sekali.
Dia bilang bahwa di Bandung sudah dilakukan gitu.
Kalau Bandung bisa, kenapa Jawa Barat nggak bisa? Kira-kira gitu.
Itu kan secara nggak langsung membuat referensi pada pengalaman teknokratis dia.
Itu hal-hal seperti itu lebih mudah dipahami sebenarnya.
Itu lebih mudah dipahami karena problemnya real.
Atau tadi yang saya sampaikan tentang disabilitas, Pak calon.
dia memakasih payung undang undangnya itu bisa dikonsumsiin gitu ya
Dan ini menurut saya penting bahwa kebijakan kebijakan itu.
Kadang-kadang dalam kampanye kan pasangan calon ini bisa mengeluarkan ide segala macam gitu.
Tapi ternyata ketika mereka mau lakukan berbenturan dengan undang-undang yang ada.
Aturannya nggak siap dan seterusnya gitu.
Dan ini orang orang ini yang menurut saya punya pengalaman di eksekutif.
Itu tadi sebetulnya dapat, menurut saya itu softball sebetulnya.
Dari panelis gitu. Pertanyaan-pertanyaan itu yang harusnya mereka bisa eksploitasi.
Untuk menunjukkan apa yang mereka bisa lakukan gitu.
Dan cukup tereksploitasi meskipun tidak ada perdebatan menurut Anda.
Meskipun tidak ada perdebatan dan mungkin itu satu hal yang sebetulnya disayangkan gitu.
Karena mungkin publik di Jawa Barat justru ingin melihat itu dari keempat pasangan calon ini.
Mas Gun Gun gimana? Melihat posisi positioning dan diferensiasi gitu terutama.
Terkait dengan gagasan program dan apa namanya kebijakan dari para calon-calon ini.
Ada yang menarik sebenarnya di debat tadi, terutama menyangkut tadi misalnya soal Jawa Barat destinasi wisata ya.
Itu kan cukup berbeda antara pasangan Deddy Mizwar dengan Ridwan Kamil.
Sepertinya ada nada pesimisme di pasangan Deddy tadi soal akses kan macam macam.
Baru dibangun airport sekarang.
Nah, itu. Nah, ini sementara positioning yang kemudian disodorkan oleh Ridwan Kamil.
Ke optimisme.
Bahwa destinasi wisata itu bukan hal yang besar-besar.
Tetapi kemudian hanya menjadikan area area tertentu, spot-spot yang bagus untuk kemudian memantik ya datangnya wisatawan.
Itu kan juga menjadi hal yang kemudian tadi disampaikan Ridwan Kamil.
Dia kasih contoh hanya orang untuk selfie gitu ya.
Itu kemudian bisa menjadi pemasukan.
Itu menurut saya positioning yang menarik ya.
Bahwa Ridwan Kamil membangun optimisme soal ini.
Sementara Deddy Mizwar, saya melihat lebih pesimis gitu.
Padahal sebenarnya itu penting di Jawa Barat.
Karena Jawa Barat itu banyak kan memang wilayah yang kalau kita perhatikan menarik, bagus gitu ya.
View-nya juga sangat sangat eksotis di beberapa tempat, di beberapa kabupaten dan kota.
Dan itu sebenarnya bisa menjadi hal yang sebenarnya bisa.
Kemudian jadi tawaran yang sangat baik.
Di dua debat sebelumnya Deddy Miswar itu banyak dianggap sebagai, bukan banyak dianggap.
Memang dianggap sebagai petahana sehingga banyak diserang, kenapa ini belum, kenapa itu belum. Anda
Anda melihat nggak di debat kali ini?
Kalau menurut saya yang tadi menariknya soal pariwisata ini.
Sebetulnya itu kan ketika mereka sedang mendiskusikan tentang budaya.
Yang membawa itu menjadi diskusi pariwisata itu Deddy Mizwar.
Jadi menurut saya justru.
Memang mungkin bisa dilihat pesimis karena konten yang disampaikan.
Tetapi cara Deddy Mizwar merespon pertanyaan tentang kultur.
Kalau yang lain ini semacam di awalnya itu semacam bagaimana mempertahankan budaya kesundaan dari dan lain-lain.
Retorika retorika seperti itu ya.
Tetapi tiba-tiba Deddy Mizwar membawa itu menjadi diskusi tentang kultur itu terkait dengan pariwisata.
Lebih aplikatif menurut Anda isu-isu?
itu menurut saya pendekatan yang menarik gitu karena memang hari ini mungkin ya
Hari ini mungkin Jawa Barat itu potensinya luar biasa seperti yang disampaikan Pak Gun Gun tadi gitu.
Potensi kultur yang beririsan sama potensi alam.
Dan untuk itu sebetulnya Jawa Barat mungkin salah satu yang bisa menjadi sumber ekonomi.
Di Provinsi Jawa Barat, menyelesaikan banyak persoalan gitu.
Dan dari situ tadi diskusinya sebetulnya bergulir ya.
Di akhir Ridwan Kamil bilang karena pariwisata jadi alasan untuk membangun jalan.
Kalau Deddy Mizwar bilang karena itu kita perlu banyak airport dan lain-lain gitu.
Dan itu menurut saya sesuatu yang menarik sebetulnya.
dan itu memang dibutuhkan sebenarnya perdebatan perdebatan pembahasan seperti itu ya
Perdebatan itu ketimbang hanya diskusi tentang bagaimana mempertahankan budaya gitu.
Kalau pariwisata itu kan berarti Anda sebetulnya membuka. Gitu. Dan itu.
Oke, sekarang oke, masalah perdebatan tadi kalau kata Mas Gun Gun ya tidak banyak yang sebenarnya kita bisa gali.
Karena memang ini jadi seperti anti klimaks, tidak seperti debat pertama dan debat kedua.
Tapi yang kita perlu atau pasti bisa gali adalah.
Bagaimana debat ini kemudian bisa berdampak secara politik.
Dan bagaimana pemetaan terkini nih?
Apakah ada kejutan-kejutan baru dan seberapa mungkin kejutan-kejutan baru itu akan muncul dalam beberapa hari ke depan?
Kita akan membahas masalah itu, terutama kita juga akan melihat bagaimana situasi terkini di lokasi debat.
Tapi kita akan break sejenak, kami akan kembali usai jeda berikut ini.
Baik, sebelum kita lanjutkan dialog, kita sapa dulu rekan saya Arta Bima yang ada di lokasi jalannya debat final.
Arta, apa yang bisa Anda laporkan? Apakah keriuhan, keramaian, antusiasme masih terlihat setelah debat berakhir atau memang sudah berakhir begitu saja gitu?
Baik Budi, sebenarnya setengah jam lalu debat baru saja berakhir.
Artinya debat pamungkas ini sudah menjadi final bagi masyarakat untuk bisa menentukan pilihan karena 3 hari lagi juga sudah memasuki hari tenang sebelum nanti pencoblosan tanggal 20.
Nah, menariknya Budi, tadi juga ketika debat berlangsung sebelumnya juga hadir beberapa tokoh besar, tokoh nasional.
Ada Prabowo, Ketua Umum Gerindra yang juga turut hadir, namun tidak memberikan kesempatan pada media untuk diwawancara.
Hanya senyum saja melambaikan nomor urut 3.

dan selain prabowo ketua umum green ray juga turut hadir namun tidak memberikan kesempatan pada media untuk diwawancara hanya senyum saja melambaikan nomor urut tiga sebagai jago nya tentu

Nah, kalau kita berbicara debat juga tadi seperti yang disampaikan pada dialog tersebut bahwa teknis yang dilakukan pada debat ketiga ini juga akan merujuk pada kejadian yang terjadi di debat kedua.
Artinya tidak ada challenge, tidak ada challenging antara pasangan calon untuk memberikan pertanyaan sanggahan terhadap jawaban-jawaban yang diberikan.
Pasangan calon 1, 2, 3, dan 4. Ini juga mengurangi rasa panas di dalam venue yang akhirnya menjadi komunikasi dalam satu arah kalau kita bilang.
Nah, tapi bagaimanapun ini adalah bagaimana unjuk gigi mereka di hadapan masyarakat Jawa Barat dalam masa-masa terakhir.
Artinya bagaimana pemilihan kata-kata dalam menjawab pertanyaan, pemilihan kata-kata dalam memberikan visi, misi, dan kerja mereka. Budi.
Baik, terima kasih Arta atas laporan Anda.
Kita sekarang.
Tinggalkan bagaimana proses debat, kita akan menatap hari depan, menatap bagaimana jelang 27 Juni, kita akan lihat konstelasi politiknya ini, kita akan highlight beberapa survei terkini tentang Pilkada Jawa Barat, pertarungan empat pasangan kandidat yang akan maju di pemilihan kepala daerah Jawa Barat diwarnai persaingan yang sangat ketat antara Ridwan Kamil Uu Ruzhanul Ulum dengan Deddy Mizwar Dedi Mulyadi.
Temuan itu diperoleh berdasarkan hasil survei terbaru dua lembaga survei, Citra Komunikasi Lingkaran Survei Indonesia Denny JA dan Indo Barometer.
Nomor 1 dan nomor urut 4, yaitu pasangan Rindu, Ridwan. Seandainya pemilihan Ibu pilih menjadi gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat, Majen Sudrajat Ahmad Syaikhu 8,2%, Tubagus Hasanuddin Anton Charliyan 7,7%, dan rahasia tidak tahu tidak. Ya, Lingkaran Survei Indonesia dari
Hasil survei terbaru tentang preferensi pemilih pada Pilkada Jawa Barat.
Survei digelar di 27 kota Kabupaten Jawa Barat pada 7 hingga 14 Juni yang melibatkan 440 responden.
Merujuk pada survei Lingkaran Survei Indonesia dari JA pada Maret 2018, pasangan Rindu dan Duo DM mengalami penurunan.
Pada survei terbaru ini Rindu menyalip duo DM.
Sebelumnya, lembaga survei Carta Politika merilis hasil survei yang memonitor kontestasi.
Beberapa pemilihan gubernur, salah satunya Jawa Barat.
Untuk Jawa Barat diprediksi hanya akan ada dua pasangan calon gubernur yang unggul.
Dan juga berpotensi mempengaruhi eskalasi politik di Pilpres pada tahun selanjutnya.
Dari survei yang digelar akhir Mei 2018 diketahui ada dua pasang calon yang diprediksi bersaing ketat dalam Pilkada Jawa Barat.
Sementara untuk pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor urut 1, yakni Ridwan Kamil dan Uu Ruzhanul Ulum, mayoritas didukung oleh pengusung Prabowo Subianto.
sementara untuk pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor empat yannir ritwan kamil dan uruzano ulum mayoritas didukung oleh pengusung prabowo subianto

sementara untuk pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor empat yannir ritwan kamil dan uruzano ulum mayoritas didukung oleh pengusung prabowo subianto

sementara untuk pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor empat yannir ritwan kamil dan uruzano ulum mayoritas didukung oleh pengusung prabowo subianto

sementara untuk pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor empat yannir ritwan kamil dan uruzano ulum mayoritas didukung oleh pengusung prabowo subianto

sementara untuk pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor empat yannir ritwan kamil dan uruzano ulum mayoritas didukung oleh pengusung prabowo subianto

sementara untuk pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor empat yannir ritwan kamil dan uruzano ulum mayoritas didukung oleh pengusung prabowo subianto
sementara untuk pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor empat yannir ritwan kamil dan uruzano ulum mayoritas didukung oleh pengusung prabowo subianto

sementara untuk pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor empat yannir ritwan kamil dan uruzano ulum mayoritas didukung oleh pengusung prabowo subianto
Mengkaitkan politik nasional dengan politik lokal yang dinamikanya sangat berbeda gitu. Isunya berbeda, dinamikanya berbeda, konteksnya juga mungkin berbeda. Sehingga mungkin masyarakat itu juga karena sistem sebelum kita ini pemilunya belum serentak, apa namanya, tanggalnya lain-lain, pemilu kabupaten, kota, lalu provinsi dan nasionalnya beda-beda, itu menyisakan situasi.
sementara untuk pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor empat yannir ritwan kamil dan uruzano ulum mayoritas didukung oleh pengusung prabowo subianto
sementara untuk pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor empat yannir ritwan kamil dan uruzano ulum mayoritas didukung oleh pengusung prabowo subianto

sementara untuk pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor empat yannir ritwan kamil dan uruzano ulum mayoritas didukung oleh pengusung prabowo subianto
sementara untuk pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor empat yannir ritwan kamil dan uruzano ulum mayoritas didukung oleh pengusung prabowo subianto